Ya, keluarga ini apa, memotivasi, mendorong ya, memberikan semangat.
Saya kira kalau kita pas pikiran baru banyak masalah, banyak problem, itu ketemu keluarga itu memberikan semangat baru, memberi energi baru.
Dan apa tadi?
Yang pertama prinsip, Pak. Ya. Prinsip yang ditularkan ya.
Ya tadi saya sampaikan, saya selalu mendidik mereka untuk mandiri.
Untuk mandiri, artinya ya seperti membangun nama ya mereka sendiri, membangun usaha ya mereka sendiri.
Karena kalau dilakukan sendiri dan dimulai dari nol, itu kalau pas ada gelombang besar.
Meskipun mungkin pontang-panting, tapi akan lebih kokoh.
Dibanding kalau sering kita suntik, kita suntik, kita suntik itu akan justru melemahkan anak itu sendiri.
Jadi prinsip kemandirian, biar mereka kadang-kadang sulit ya, jalani aja.
Karena kadang-kadang di kesulitan itu akan membangun sebuah kekokohan.
Ini secara psikologis Pak, sedikit saya singgung. Biasa seorang bapak sanggup tuh begitu.
Nah, Ibu ada komentar nggak, Bu?
Kalau ngelihat pas anak lagi ada masalah tuh bawaannya pasti pengen nyuntik.
Oh enggak justru.
Kalau saya prinsipnya kayak Pak Jokowi, tetap kalau ada kesulitan harus bisa mengatasi sendiri.
Paling ya bercerita ini ada masalah, ya putuskan sendiri masalah itu.